ketemu mas haipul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

Piu, piu, piu, piu, piu.
Itu tuh yang itu.
Kalau nyiram tanaman itu jangan banyak-banyak airnya.
Tapi Pak, ini tuh udah hemat.
Dan biasanya kita kalau nyiram emang kayak gini, ya enggak?
Nyirem tuh begini nih contohnya.
Nih kalau pakai ember.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Nih, kalau pakai ini.
Segitu aja cukup.
Ya kagak subur lah tuh.
Itu kalau diciprat-ciprat doang, tanaman ini mau jadi apa?
Itu teman-teman sungguh terlalu irit.
Tahu.
Kan kalau kayak begitu kan kasihan kembangnya.
Masih netep di sini.
Kamu punya ide nggak?
Sun, kamu punya nggak?
Nah, aku punya ide.
Kalau ide Haikal mah.
Aku punya ide yang lebih bagus.
Pasti ide aku ini.
Perfect deh pokoknya.
Tapi aku perlu bantuan.
Indra sama Lukman.
Haikal mimpi apa sih?
Saya mah sebetulnya mah gedek banget.
Itu emang ponakannya Kiai Amin.
Kagak boleh begitu.
Kan Pak Saipul datang.
Mau membenahi pesantren Kunanta.
Biar pesantren Kunanta itu.
Lebih baik lagi.
Cuman masalahnya nih pesantren suasana.
Bukannya makin baik.
Anak-anak disuruh ngecat kamar.
Lah kalau berantakan.
Kan saya juga yang repot.
Jadi kalau kata saya mah dia.
Kebangetan apa namanya?
Itu dia maksud saya, Pak.
Hampir sama dengan.
Oh gitu ya?
Kayak omongan serege.
Padahal mah beda banget.
Lu sama Serege beda.
Antara langit dan bumi.
Yang satu putih.
Yang satu buluk.
Ketemu yang namanya.
Itu Pak Saipul.
Saya pengen cek mukanya.
Biar rata sekalian.
Itu sebetulnya Pak Saipul punya bini.
Apa kagak dia?
Saya emang nggak kebayang, Pak De ya.
Andai kata dia punya bini.
Yang bukannya seletre.
Ini mah sebiji.
Penyangga kembung.
Mulut dimenyon-menyonin.
Emang udah jelek.
Pada nggak diajarin apa?
Kalau kita tuh.
Itu namanya fitnah.
Kalau kagak bener.
Tapi kalau benar.
Nggak ngasih tahu lagi.
Diem-diem baik. Ah.
Ya, Pak Dempul.
Eh, Pak Dempul.
Kan tadi Pak Saipul udah makan malam.
Masa sekarang mau makan lagi?
Buat sarapan besok.
Kan Pak Saipul yang ngajarin kita.
Kalau kita masak sekarang.
Berarti pemborosan dong.
Betul itu kata Pakde.
Adalah temannya setan.
Coba nih dengerin.
Masakan Pok Siti.
Dan Pak D.
Nanti kalau nggak enak kan.
Anak-anak jadi nggak mau makan.
Dibuang begitu aja.
Justru saya bikin supaya tidak.
Iyain aja udah.
Repot.
Duduk. Aku pegang.
Lebih duduk sana.
Ya.
Tidurnya udah nyenyak banget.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
Kamu mau ngapain sih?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
Ya ilah, cerita doang.
Cerita tuh bisa besok.
Sungguh udah ngantuk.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
Dan gak betah dari pesantren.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
Jadi gini rencananya.
Aku tuh pengen bikin kecoa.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
Aku bikin kecoa mainan.
semirip miripnya dengan yang lainnya
Semirip miripnya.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
Biar dia takut.
Terus kita ketawain deh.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
Dan keluar dari pesantren Kunanta.
Ya nggak, teman-teman?
aku ngomong panjang lebar